Dahulu kala di sebuah negeri yang jauh, hiduplah seorang putri yang cantik.
Dia tinggal di sebuah kastil besar dan memiliki banyak pelayan untuk melayaninya.
Tapi sang putri tidak bahagia karena seorang penyihir telah jatuh cinta padanya.
Penyihir yang kejam ini ingin memiliki sang putri.
Dia menyamar menjadi kucing raksasa dan mengikuti sang putri ke mana pun.
Hanya seorang pangeran yang bisa mematahkan kutukan.
Diketahui bahwa seorang pangeran harus menginjak ekor kucing raksasa itu.
Dan dengan demikian sang putri akan dibebaskan.
Tidak terlalu jauh, hiduplah seorang pangeran tampan.
Dia mendengar tentang sang putri cantik.
Ini mengerikan. Sang putri harus dibebaskan.
Menteri, jangan memberitahu tentang kedatanganku kepada siapa pun.
Itu akan memperingatkan si kucing.
Aku akan menginjak ekornya sementara si penyihir itu tertidur pulas.
Dan itulah yang terjadi.
Saat malam tiba, kucing raksasa itu tertidur pulas.
Pangeran menginjak ekornya dan tiba-tiba.
Tinggalkan sang putri sekarang juga. Aku perintahkan kau.
Akan aku bebaskan.
Tapi siapa yang akan membebaskanmu?
Aku mengutuk putra pertamamu.
Dia akan terlahir dengan hidung besar.
Dan dia tidak akan menjadi raja kecuali dia benar-benar menerimanya.
Karena kerajaanmu hanya akan memiliki raja yang benar-benar tanpa celah.
Kutukan ini tidak masuk akal.
Putraku akan segera menyadari bahwa dia memiliki hidung yang sangat besar.
Dan hidung besar itu bukan cacat.
Aku tidak perlu khawatir tentang ini.
Pagi itu, sang putri adalah wanita paling bahagia di dunia.
Seluruh kerajaan bersuka cita karena sihir yang kejam itu telah hilang.
Sang putri siap menikah dengan pangeran.
Sang pangeran sangat senang karena menikahi putri cantik itu sehingga.
Dia benar-benar lupa tentang kutukannya.
Dan dia tidak pernah memberitahu siapa pun tentang hal itu.
Tahun-tahun berlalu dan sang putri yang kini menjadi ratu melahirkan anak pertama mereka.
Pangeran Hyacinth lahir ketika raja sedang pergi untuk urusan bisnis.
Tetapi kebahagiaan itu tidak berlangsung lama karena ratu tidak bisa bertahan.
Kerajaan itu belum pulih dari kehilangan mereka ketika berita buruk lainnya terjadi.
Kapal raja telah tenggelam.
Pangeran Hayasin sekarang adalah satu-satunya pewaris tahta.
Tapi ada sesuatu yang salah tentang pangeran.
Oh ya ampun, apakah itu hidung yang normal? Setengah dari wajahnya tertutupi.
Oh, jangan katakan itu. Dia adalah raja masa depan kita.
Kami harus memastikan bahwa kami tidak pernah menyebut hidung besarnya.
Tidak boleh ada alasan untuk memalukan pangeran kita.
Itu adalah tugas kita untuk menyembunyikannya dan tidak pernah membiarkannya merasakannya.
Maka para menteri dan pejabat istana memutuskan untuk menyembunyikan kelemahan terbesar di wajah pangeran.
Setiap foto pria dengan hidung biasa dikeluarkan dari kastil.
Setiap pelayan, kepala pelayan, juru kunci diperingatkan.
Tidak ada yang seharusnya menyebut hidung besar itu.
Semua orang memuji pangeran dan hidung besarnya.
Di sekolah, para guru mengubah jauh sejarah.
Mereka hanya menunjukkan prajurit yang memiliki hidung besar.
Semua orang tertawa pada mereka yang memiliki hidung biasa.
Para menteri melakukan segala yang mereka bisa.
Mereka bahkan meminta beberapa pria tampan dari kerajaan untuk memakai hidung besar buatan setiap kali mereka memasuki istana.
Sang pangeran tumbuh dan mengagumi dan merasa bangga dengan hidung besarnya.
Cacatnya itu tersembunyi.
Pangeranku yang perkasa, waktunya telah tiba untuk penobatanmu.
Tapi kau tahu aturannya, kan?
Kau harus menikah untuk benar-benar mewarisi tahta.
Aku mengerti, Menteri.
Aku ingin meminta pada Raja Besford untuk menikahkan putrinya denganku.
Dia memang putri yang paling cantik.
Dia memang memiliki hidung kecil.
Tapi aku memiliki hati yang besar.
Aku bisa menerima kecacatannya.
Itu sangat bagus, pangeran.
Aku akan mengatur semuanya.
Para pekerja istana dan menteri sangat terbiasa berbohong tentang hidung pangeran.
Mereka lupa memberitahu Raja Besford tentang cacatnya itu.
Raja setuju untuk menikahkan putrinya, tapi kemudian.
Pangeranku, pangeranku yang perkasa.
Sang Putri Besford telah terpikat.
Namun ada berita tentang kutukan telah terjadi padanya.
Dia disandera di istana kristal.
Besford sedang mencari dia sekarang.
Apa? Siapa yang berani melakukan ini?
Persiapkan pasukan.
Aku sendiri akan berangkat mencari putriku ini.
Lalu pangeran berangkat dengan anak buahnya.
Ketika mereka berada di tengah-tengah padang pasir.
Badai pasir memisahkan pangeran dari anak buahnya.
Ketika dia bangun, dia menemukan dirinya di tengah padang pasir.
Dia berjalan dan berjalan, tetapi tidak dapat menemukan siapa pun.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Oh, tunggu, itu sebuah rumah?
Nyonya, aku tersesat.
Bolehkah aku meminta air dan sedikit makanan?
Oh, tentu saja, kau tampak lelah.
Ayo masuklah. Tunggu.
Apakah itu sungguh hidungmu?
Itu sangat besar.
Terus terang, aku belum pernah melihat hidung sebesar itu pada orang hidup.
Ataupun orang mati.
Apa? Dia tiba-tiba berbicara banyak.
Dan hidungku tidak besar.
Hidungku sangat kecil.
Tapi aku lapar.
Dan aku tidak boleh berdebat dengannya.
Bisakah aku makan sesuatu?
Oh, tentu saja, kau pasti haus juga, kan?
Bukankah kau bilang kau haus?
Aku akan meminta orang-orang untuk melayanimu.
Air itu sangat penting untuk tubuh kita.
Kau tahu kan, aku minta maaf.
Tapi hidungmu itu sangat mengganggu.
Apakah selalu sebesar ini?
Kenapa kau masih menunggu di luar?
Kau tampak lelah.
Apa kau tidak mau masuk?
Aku ingin masuk.
Tapi aku kira kau ingin bicara tentang hidungku.
Daripada mengundang tamu yang haus dan lapar ke dalam rumahmu.
Oh, kau terlalu banyak bicara.
Aku terlalu banyak bicara.
Ya ampun, hanya karena aku lapar.
Saat pangeran memasuki rumah itu, dia terkejut.
Rumah itu dihiasi barang-barang antik terbaik.
Itu terlihat sangat mewah.
Sang pangeran tercengang.
Apakah ini rumahmu?
Ini tidak kurang dari sebuah istana.
Oh, aku merindukan rumah.
Jadi aku membangunnya sendiri.
Kau lihat kan, aku adalah ratu dari negeri yang sangat jauh.
Beberapa tahun yang lalu aku tersesat ketika kami berangkat untuk berburu.
Untungnya aku memiliki permata dan beberapa pengawal ikut bersamaku.
Ini kisah yang lucu.
Aku tidak menyadari kapan aku salah belok dan masuk lebih dalam lagi ke hutan.
Ketika aku keluar, aku melihat tempat ini.
Lalu aku menceritakan itu kepada pengawalku.
Kisah raja dan kucing raksasa yang sangat besar.
Tapi kau harus ingat.
Kalau kucing itu tidak bisa dibandingkan dengan hidungmu.
Oh, apakah dia akan berhenti menyinggung tentang hidupku?
Dia tersesat saat dia mengobrol dengan para pelayannya.
Tidakkah dia menyadari bahwa kelemahannya berbicara terlalu banyak telah membawanya ke sini?
Apa kau ingin mendengar tentang pangeran dan kucing raksasa?
Aku lebih suka.
Sekarang kau bersikeras.
Jadi, kucing ini benar-benar seorang penyihir yang mengutuk sang pangeran ketika dia menginjak ekornya.
Oh, aku mengerti sekarang.
Para pelayan diajarkan untuk mengabaikan kesalahan sang ratu.
Dia terlalu banyak bicara.
Tetapi mereka disuruh untuk tidak pernah menyebutkannya.
Bagaimana bisa seseorang tidak melihat kekurangan mereka sendiri?
Kau ini mendengarkan aku atau tidak?
Bagaimana mungkin hidungmu tidak pernah mengganggumu?
sekarang sang pangeran menanggungmu
Sekarang sang pangeran tidak lapar lagi.
Dia tidak bisa menerimanya.
Aku meminta kau untuk berhenti menyebutkan hidungku.
Apa aku menyebutkan bahwa kau mengobrol seperti burung beo?
Atau kau memiliki hidung yang sangat kecil?
Hidungku membuatku tampan.
Aku bangga memilikinya.
Terima kasih untuk makanannya.
Aku akan pergi mencari putriku.

Aku menganggap kau tidak memiliki cermin di istanamu yang perkasa.
Dan bahkan kalau kau menemukan seorang putri di istana kristalmu.
Bagaimana kau akan mematahkan kutukan dengan mencium tangannya?
Tidakkah hidung tampanmu itu akan menghalangimu?
Aku yakin kau tidak bisa melihat kakimu sendiri dengan benda besar di wajahmu itu.
Aku adalah pangeran yang terhormat.
Aku tidak akan menuruti argumen kecilmu itu.
Aku akan meninggalkan tempat ini.
Aneh, dia benar. Aku tidak bisa melihat kakiku.
Ini harusnya normal bagi banyak raja dan ratu yang perkasa.
Apa yang dia tahu?
Dia bahkan tidak menyadari bahwa dia memberiku cara untuk mematahkan kutukan.
Dalam perjalanannya, pangeran datang ke pasar.
Banyak orang yang lewat menunjuk ke hidung pangeran dan terkikik.
Ini aneh. Semua orang di sini memiliki hidung yang sangat kecil.
Dan mereka menganggap punyaku aneh. Seluruh kerajaan ini aneh.
Namun keraguan mulai muncul di pikiran pangeran.
Setiap orang memiliki hidung kecil, tapi tidak ada yang tampak jelek dengan itu.
Saat dia mencapai istana kristal, dia memanggil sang putri.
Putri, ini aku, Pangeran Hyacinth.
Aku datang untuk menyelamatkanmu.
Oh, ini dia.
Tapi apakah itu yang ada di wajahmu? Apakah itu adalah hidungmu?
Kita bisa bicara tentang hidung mungilmu nanti.
Biarkan aku mematahkan kutukan.
Pangeran memanjat kastil dan menggenggam tangan sang putri.
Saat dia hendak menciumnya, dia menyadari bibirnya tidak bisa menyentuh tangan sang putri. Aku.
Maaf Putri, aku tidak bisa mematahkan kutukan.
Aku tidak pernah menyadari ini sebelumnya.
Hidungku memang sangat besar.
Seluruh kerajaan aku membuatku merasa sempurna dengan hidung ini.
Tapi ini adalah cacat dan aku harus hidup dengan ini.
Kau wanita tua yang sama yang tidak berhenti membicarakan hidupku.
Bagaimana kau sampai di sini?
Di mana pelayanmu?
Ratu, pangeranku.
Aku harus menyamarkan diri untuk membuatmu melihat kekurangan dalam dirimu.
Kerajaanmu dikutuk oleh seorang penyihir.
Kau harus benar-benar menerima kekuranganmu untuk menjadi raja.
Dan sekarang kau telah mematahkan kutukan itu.
Apakah kau tidak melihat hidungmu, pangeranku?
Oh, ukurannya sekarang normal.
Jadi aku tidak punya kekurangan sekarang.
Tidak ada, anakku.
Kita semua memiliki kekurangan.
Kau tidak mematahkan kutukan dengan mengecilkan hidungmu.
Mencintai diri sendiri itu memang penting.
Tapi kalau terlalu banyak, kita tidak akan mengetahui kekurangan kita sendiri.
Kita mencapai apa yang benar-benar kita inginkan hanya ketika kita mengetahui kekurangan kita.
Sama seperti bagaimana kau menemukan putrimu.
Dan mematahkan kutukan dengan melepaskan kekuranganmu.
Hanya ketika kita melihat kekurangan kita sendiri.
Kita menjadi sempurna dalam arti sebenarnya.
Pangeran dan putri kembali ke kerajaan mereka dan menikah.
Kerajaan itu sekarang memiliki raja yang benar-benar sempurna.